Gara-gara menebang pohon tidak sesuai prosedur.
Ketua DPRD dan Bupati Gresik.
Senin pagi marah kepada petugas PLN.
Bupati menilai penebangan pohon di tengah kota.
Di Jalan Randu Agung Kebomas, Ngawur.
Dan membahayakan pengguna jalan.
Beginilah ekspresi kemarahan Ketua DPRD Kabupaten Gresik.
Abdul Hamid pada salah satu petugas PLN.
Saat melihat proses penebangan pohon tengah kota.
Yang dinilai tak sesuai prosedur.
Di Jalan Raya Randu Agung Kebomas Gresik.
Bupati Gresik Sambari Halim Radianto.
Juga ikut memarahi petugas PLN yang berada di lokasi tersebut.
Orang nomor satu di jajaran legislatif dan eksekutif Kota Pudak ini.
Menyayangkan protes pemotongan yang dinilai membahayakan petugas.
Serta pengguna jalan.
Ditambah pemangkasan yang dinilai berlebihan pada pohon di tengah kota itu.
Harus ada solusi yang terbaik bagaimana.
Menyangkut teori pemotongan.
Bagaimana, kemudian keindahannya.
Bagaimana yang paling pokok adalah keselamatan yang motor.
Proses penebangan pohon akhirnya dihentikan.
Dan digantikan oleh petugas Badan Lingkungan Hidup.
Yang memberikan penebangan secara benar.
Pak Bupati sama Ketua DPR ini sangat-sangat interest sekali.
Terhadap masalah pindahan kota.
Terutama tanaman-tanaman pelindung.
Selain tak sesuai prosedur,
Proses penebangan pohon dinilai juga.
Mengurangi paru-paru kota Gresik.
Badan Lingkungan Hidup mengimbau pada masyarakat luas.
Agar berkoordinasi jika akan melakukan penebangan pohon.